Jadi saat ini sedang dilaksanakan pengujian apa penyebab-penyebabnya.
Tadi dapat diinformasikan ada satu kebocoran di dalam mekanik dari pengereman kendaraan ini.
Kebocoran itu baik itu oli maupun kebocoran dari gas atau angin yang keluar.
Nanti statement selanjutnya setelah hasil investigasi yang setelah dilaksanakan pada hari ini.
Betul, ada beberapa unsur yang terlibat di sini karena memang ini seluruhnya.
Harus betul-betul teruji ya, dari sisi apa ini kira-kira yang menjadi penyebab.
Bukan hanya itu saja, ya, kami juga kan melibatkan di sini. Ada beberapa unsur juga yang dilibatkan.
Untuk PO saat ini belum dapat kami temui dari PO-nya.
Katanya udah dipindah alihkan ke Bekasi, betul Pak?